Dengan berat hati hamba harus menyampaikan kabar duka.
Gusti Ratu Gentring Manik mengalami keguguran.
Kenapa aku harus kehilangan anakku?
Padahal dengan lahirnya anak itu.
Kanda Prabu akan lebih perhatian kepadaku.
aku bukan pembunuh
Aku bukan pembunuh.
Mau berkilah apa lagi kau?
Jelas-jelas kau yang membunuh seluruh keluargaku.
Aku sedang terburu-buru.
Mau lari ke mana kau, Pengecut?
Kau tidak akan bisa lolos dari.
Kenapa kau mematung seperti itu?
Hamba tidak bisa menyelamatkan janin yang ada dalam kandungan Gusti Ratu.
Gusti Ratu mengalami keguguran.
Aku tidak mau kehilangan anakku.
Tidak, aku tidak mau.
Apa yang terjadi?
Ampun Gusti Prabu.
Dengan berat hati hamba harus menyampaikan kabar duka.
Gusti Ratu Gentring Manik.
Kenapa aku harus kehilangan anakku?
Padahal dengan lahirnya anak itu.
Kanda Prabu akan lebih perhatian kepadaku.
Daripada Yunda Subanglarang.
Jaga Dewa Batara.
Tidak pernah berhenti mendatangi keluarga ini.
Kau benar-benar pembunuh.
Kenapa kau tidak menyelamatkan anakku?
Kau diam saja?
Ini sangat berat bagimu.
Bagaimana aku bisa sabar, Kanda?
Sekarang aku tidak bisa menjadi wanita seutuhnya.
Pasti Kanda tidak akan mencintaiku lagi.
Sama seperti mencintai kepada Yunda Subanglarang.
Kanda pasti akan mengabaikan.
Aku.
Ada seorang anak.
Dinda tetap menjadi wanita yang sempurna.
Lepaskan aku! Lepaskan! Aku mohon lepaskan aku! Lepaskan! Jangan berisik kamu. Kau tidak akan pernah.
Bisa ke mana-mana. Aku dan guruku mau tidur.
Jangan sampai aku membuka mulut.
Sekarang kau tidak akan pernah bisa ke mana-mana, bocah tengil.
Sudah lepas dari kandang serigala.
Sekarang malah berada di kandang macan.
Mereka lebih kejam daripada orang-orang kerajaan Kanawesi.
Ayahanda, Ibunda, tolong aku.
Yang Maha Pelindung.
Dan jagalah putra hamba.
Di mana pun dia berada.
semoga kau mampu
kamu akan sehat
Putraku. Putraku langsung.
Kau
hai oh oh oh oh oh oh oh oh oh oh oh carikan aku dalam rawat untuk menggembalikan wujud asliku
Jika tidak, aku akan kembali tua, Ranti.
Aku segera pergi, Guru.
Guru bertahanlah di sini.
Hentikan pertarungan ini.
Aku tidak ingin bertarung denganmu.
Kau tidak bisa mengelabuiku lagi.
Aku bukanlah pembunuh.
Aku tidak memiliki waktu untuk melayani.
Aku harus segera mengakhiri ini.
Raka, aku akan mencarimu.
Kali ini kau tidak akan kubiarkan lolos.
Aku